Untuk menyambut Asian Games 2018.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menyiapkan atraksi video mapping.
Video mapping yang disuguhkan berdurasi
Menit dengan
Yang ditampilkan turut diiringi oleh
Tugu Monas juga akan dihiasi oleh
Laser atraktif dengan durasi
Menit. Atraksi air mancur.
Menari juga akan menghiasi Monas.
Pada malam hari. Atraksi-atraksi.
Menarik ini akan diselenggarakan mulai
Agustus hingga
September dan mulai.
Pukul 7 malam.